Kalau itu mah saya nggak tahu, Jak.
Kalau beli gituan mah pakai internetan segala.
Mau nanya, di sini kalau beli kue tart di mana ya?
Oh, abang mau beli kue tar.
Nggak jauh dari pom bensin yang sebelumnya pasar.
Persisnya di sebelah toko boneka.
Saya tahu, makasih ya, Mbak.
Tis bawa dah.
Saya suka banget sama emak.
Baru beberapa hari saya di sini.
Mak berangkat ngaji dulu ya.
Hati-hati ya, Mak.
Ya kan lu juga denger.
Udah telat ngajinya.
Eh, Babe.
Roman-romannya mau ngaji nih.
udah lama ya
walaupun di rumah nggak ada
Kita kagak kejar-kejaran.
Telat dia makin cepat.
Itu celana baru buat Bapak, Tis. Aduh, ini bagus pisan. Iya, Pak. Dicobain dulu.
Atuh, Pak, celananya pas apa enggak? Iya, Tis. Bentar ya. Tis, lihat tuh celananya, kakinya kepanjangan. Ah.
Kalau gue perhatiin, temen lu yang suka ke rumah udah jarang kelihatan. Lagi marahan ya?
Lu kesel mah ya sama gua?
Mbak Isah, kenapa nangis? Bu Nur, tadi pagi Bang Harun terima telepon lagi dari perempuan yang kemarin.
Bilang juga apa? Laki-laki itu kalau dikasih hati malah minta jantung.
Mbak Isah, sabar dulu, Mbak. Indah usah sabar-sabar.
Es dawet aku dong, cuy. Maaf, John. Saya habis beli celana buat bapak saya. Jadi saya harus
Hemat uang. Beli segelas es dawet nggak bikin kamu nambah miskin kok, cuy. Ya udah, bikinin satu. Gitu dong.
Itu kue buat ulang tahun pernikahan kamu, Jak. Coba saya lihat.
Cakep kan? Iya, Jak. Nanti kalau ada sisa, bagi-bagi saya ya. Iya, ntar kalau ada sisanya. Kecil.
Amat cuy kuehnya. Eh John, nggak apa-apa kecil, yang penting gue udah punya bini. Jadi ada kue buat
Dibeli buat dikasih bini gua daripada lo jomblo ngenes.
Bu. Ya Pak, tunggu sebentar.
Bapak lagi SMS-an sama.
Perempuan apa laki-laki? Perempuan. Memang kenapa? Awas ya, Bapak jangan coba-coba main api.
Ibu ini kenapa sih? Kok tiba-tiba marah-marah begitu? Ibu tuh lagi kesel. Soalnya Bang Harun.
Itu lagi deket sama perempuan lain. Kan kasihan Mbak Isah. Bu, itu kan Bang Harun, bukan Bang Bapak.
Mau jahit apa, Pak?
Ini celana saya teh kepanjangan.
Tuh, panjang kan?
Yang pas ya, Pak.
Ya Pak, kan nanti diukur dulu, Pak.
Iya. Bawa apaan lu, Jak?
Tumben lu baik sama gua.
Bukan buat lo, buat bini gua.
Ya nggak mesti kesel gitu juga kali Jak sama gua.
Gimana kagak mau kesel?
Gua udah beli jauh-jauh, capek dipakai jatuh lagi.
Mendingan lu ngopi dulu ya.
Makanya gua kemari.
Gue teleponin juga nggak diangkat.
Sekarang mah udah bukan saatnya lagi.
Terus gue mesti ngapain, Tis?
Yang ngelamar atuh, Pur.
Jangan beraninya cuma nelpon-nelpon.
Ini mah cuma rusak dikit doang, Jak.
Ntar cakep lagi dah bentuknya.
Pelan-pelan cuma guntingnya, Pak.
Tenang aja, Pak.
Saya udah tiap hari gunting celana dan baju.
Bapak ngerjain sendiri dah.
Ulu, ulu, jangan marah.
Aduh, Pak, maafin saya ya.
Nanti sore saya ke sini lagi.
Ya, dia malah bengong.
Udah cepetan sana pulang.
Itu semua cuma simbol, Jak.
Baju gue jadi kena minyak kan?